Selamat hari Senin, Pak. Selamat hari Senin, Pak. Hari cuti pertama, Pak. Bagaimana hasil peninjauan hari ini, Pak? Bapak.
Ya semuanya, saya melihat semuanya rapi.
Sampai di atas kereta juga saya lihat juga rapi.
Baik, tidak ada yang berdesak-desakan.
Di stasiun Pasar Senen semuanya baik.
Saya melihat secara umum.
Sedikit yang perlu penanganan.
Lebih fokus yaitu di Merak.
Merak utamanya yang berkaitan dengan
Minta penjelasan ke Menteri Perhubungan.
Ya, semuanya sudah dicarikan solusi.
Ada antrian yang sangat terlalu panjang.
Atau di terminal yang begitu.
Ramai dan berdesak-desakan.
Tapi terkait antisipasinya seperti apa, Pak?
Ya, manajemen yang baik ini diteruskan.
Manajemen yang sudah baik diteruskan.
Akan memunculkan sebuah pelaksanaan yang baik.
Ini saya kira di.
Pak, untuk stok pangannya gimana, Pak? Kesiapan pangan.
Ya kan sudah sampaikan bolak-balik sebelum Lebaran sudah.
Pak, lebaran di mana, Pak?
Siapa, Pak? Udah ada rencana silaturahmi sama beberapa tokoh? Ada rencana silaturahmi? Nggak ada.
Tidak ada rencana-rencana.
Ada open house nggak, Pak? Ada open house nggak, Pak?
Bapak sebagai presiden, apakah akan melakukan open house juga, Pak, kepada masyarakat, Pak? Udah. Pak, ada rencana.
Dia nggak mau job open house ya?
Sampai ketemu nanti sore.
Yang mau jawab kami silakan.
Kenapa dia, ya udahlah.
Udah tahu kayaknya.
pak ada rencana silat
pak ada rencana silat